Dan untuk mengetahui perkembangan selengkapnya telah terhubung bersama kami jurnalis foto CNN Indonesia Adi Saputro.
Ya, selamat pagi Adi. Bagaimana dengan perkembangan kebakaran hutan yang melanda wilayah Kalimantan Barat ini, Adi?
Ya, selamat pagi Feril dan Alfian.
Pagi ini update cuaca untuk pagi ini yaitu kondisi cuaca saat ini pagi sempat diguyur hujan tapi sangat ringan, tidak sempat membasahi tanah.
Dan hanya sebentar, untuk kondisi terakhir titik api, memang tadi malam sejumlah titik api kembali bermunculan, terutama di kawasan Kecamatan Tayan Hilir di Kabupaten Sanggau.
Ini titik api cukup besar dan cukup membuat khawatir masyarakat setempat, di mana api sudah mulai merembet dan mendekati pemukiman penduduk.
Dan pada tengah malam api baru berhasil dikuasai, dipadamkan oleh petugas, dibantu oleh dua unit mobil.
Pemadam kebakaran dari PT Antam.
Untuk kondisi titik api sendiri, berdasarkan citra satelit MODIS itu bahwa titik api di Kalimantan Barat sudah sedikit menurun, yaitu tinggal dua titik api yang berada di Bengkayang dan Sambas.
Namun cuaca panas yang terus terjadi ini akan memicu kembali munculnya titik api seperti yang terjadi di Desa Rasau Jaya, tepatnya tidak jauh dari Bandara Internasional Supadio.
Titik api juga terus bermunculan meski sebelumnya sempat dipadamkan oleh petugas.
Ini yang membuat kesulitan pemadaman hingga saat ini.
Feril dan Alfian.
Ya, sejauh ini dikabarkan juga Anda tadi mengatakan bahwa titik api semakin mendekati Bandara Supadio di Pontianak.
Apakah ini juga nantinya atau sudah ada keluhan dari pengelola bandara bahwa asap akan mengganggu penerbangan di Bandara Supadio ini?
Ya, memang setiap tahun ketika
Terjadi cuaca panas dan sudah cukup lama tidak turun hujan, akan muncul titik api dan pola.
Pola ini sebenarnya dilakukan oleh sengaja dilakukan oleh masyarakat setempat yang masih mengolah lahan dengan cara membakar.
Ini yang membuat khawatir dan memang pihak otoritas Bandara Supadio juga sudah sering mengeluhkan kondisi ini.
Apabila di sekitar kawasan masih saja banyak masyarakat yang membakar lahan dengan cara seperti itu.
Dan berapa tahun lalu, tahun 2015 tepatnya, itu memang berapa kali bandara mengalami penutupan karena kondisi kabut asap yang sangat tebal.
Dan saat ini memang seluruh tim sudah dikerahkan ke kawasan di sekitar kawasan Bandara Internasional.
Karena ini kawasan cukup vital, memang sangat vital karena bisa mengancam keselamatan pengguna jasa transportasi udara ini.
Karena memang mengingat di sekitar kawasan bandara banyak kali pemukiman dan area-area kosong.
Terutama kawasan gambut yang cukup besar dan memiliki kedalaman yang cukup dalam, yaitu sekitar 70 cm.
Dan sebagian kawasan gambut ini memang sudah kondisi kering dan siap di ketika cuaca panas.
Setiap saat akan muncul titik api baru. Begitu Alfian dan Feril.
Lalu kemudian apa yang sudah dilakukan atau apa yang sudah direncanakan oleh pemerintah setempat untuk mengantisipasi
Atau untuk semakin tidak meluasnya titik api.
Yang ada di Kalimantan Barat ini, Adi?
Iya, karena ini setiap tahunnya terjadi, pemerintah daerah dan juga pemerintah pusat sudah melakukan langkah-langkah.
Dari sejak awal Januari hingga Juli ini.
Langkah itu adalah dengan membentuk posko-posko dan penyuluhan yang dilakukan secara terpadu.
Yang dilakukan oleh seluruh unsur, yaitu dari TNI, kepolisian, Manggala Agni, hingga seluruh masyarakat di tingkat bawah.
Artinya di ke tingkat kelurahan itu juga dilibatkan untuk memberikan sosialisasi pemahaman pada masyarakat.
Dan mencegah dini bagaimana menanggulangi kebakaran.
Namun pola masyarakat yang masih terus membakar lahan dan ini disengaja.
Beberapa fakta yang saya temukan langsung di lapangan dan pada kemarin juga.
Itu disengaja dibakar dengan alasan yang sederhana, ingin cepat, mudah, biayanya ringan.
Namun mereka tidak menunggu api itu.
Tidak dibuat sekat-sekat seperti yang dilakukan bagaimana areal terbakar.
Hingga api itu yang membuat meluas.
Belum lagi memang sebagian lahan yang kering, api yang sudah tertiup angin dan berada di bawah permukaan tanah.
Itu merembet cepat hingga ke kawasan-kawasan yang sebetulnya tidak mudah terbakar.
Tapi akhirnya terbakar karena kondisi cuaca yang cukup panas, Alfian dan Feril.
Ya, lalu setelah diketahui memang ada beberapa warga yang nyata-nyata memang sengaja untuk membakar.
Sejauh ini sudah ada langkah yang dilakukan oleh kepolisian mengingat sebenarnya pembakaran lahan ini dilarang gitu.
Ya, polisi juga sudah memberikan maklumat.
Artinya sejauh selama ini mereka sudah sebar semua maklumat itu yang dipasang seperti baliho itu di sepanjang kawasan-kawasan yang memang rawan terjadi kebakaran lahan.
Dan nyatanya memang masyarakat masih kucing-kucingan ini.
Tidak.
Tidak mencari kesempatan untuk terus membakar dengan harapan mereka lebih memudahkan untuk bercocok tanam.
Memang pada musim ke depan, Juli ini dan Agustus, mereka sudah mulai melakukan cocok tanam tanaman pertanian maupun perkebunan.
Langkah kepolisian sendiri, mereka baru mengamankan berapa 7 orang pelaku, yaitu dilakukan oleh masyarakat.
Namun mereka belum mendapat sanksi tegas.
Memang aturan ketika luasannya tidak mencakup 2 hektar,
Sanksi hukuman itu belum bisa, masih bisa diberi toleransi.
Ini menurut pendapat kepolisian masih beri toleransi.
Tapi jika itu dilakukan secara besar lebih dari 2 hektar.
Tentu apalagi 2 hektar dibakar secara bersama-sama juga terakumulasi asapnya akan semakin tebal.
Ini yang perlu lagi pemerintah mengkaji kembali aturan-aturan ini.
Supaya ada efek jerah bagi masyarakat untuk tidak lagi melakukan pembakaran lahan.
Karena memang kondisi jika itu dilakukan secara
luas dan hampir seluruh kabupaten di Kalimantan Barat ini.
Ada 14 kabupaten, hampir merata ditemukan titik api.
Demikian Alfian dan Seril.
Baik, terima kasih banyak Adi Saputro melaporkan langsung dari Pontianak, Kalimantan Barat.